Pemirsa, pemberlakuan transaksi non-tunai di Tol Jakarta Cikampek mulai diterapkan.
Penerapan sistem transaksi non-tunai dilakukan secara bertahap pada dua gerbang tol.
Di antaranya gerbang tol Pondok Gede Timur 2 dan juga gerbang tol Tambun arah Jakarta.
Meski sudah diberlakukan transaksi non-tunai secara bertahap, sejumlah pengendara masih banyak yang belum mengetahui.
Tak jarang para pengguna tol ini mengantre untuk menanyakan transaksi non-tunai kepada petugas gardu yang masih bertugas.
Sebelumnya, pihak Jasa Marga sudah melakukan sosialisasi melalui tulisan berjalan pada monitor di ruas jalan tol dan memasang spanduk di setiap gerbang tol. Kebetulan kita mulai dari tanggal 17 kemarin, itu kita udah mulai.
Di beberapa gerbang. Sementara ini tanggal 17 kemarin baru dua gerbang, yaitu gerbang tol Pondok Gede Timur 2 arah ke Jakarta dan juga gerbang tol Tambun yang menuju ke Jakarta juga.
Rencananya juga tanggal 24 September ini, hari Minggu juga, besok akan tiga gerbang akan melakukan e-tunai juga.
Yaitu di gerbang tol Bekasi Barat arah ke Jakarta, Bekasi Timur arah ke Jakarta, sama Pondok Gede Barat arah ke Jakarta.
Dan terkait hal ini kami telah terhubung.
Dengan koresponden CNN Indonesia Roni Satria di gerbang tol Cililitan 1, Jakarta.
Selamat siang Roni, bagaimana penerapan transaksi non-tunai di gerbang tol saat ini?
Meskipun sudah ada sosialisasi melalui monitor dan juga spanduk, tapi apakah masih banyak pengguna tol yang belum siap dengan kartu elektronik mereka?
Selamat siang Anissa, benar sekali bahwa meskipun sosialisasi yang kalau kita lihat sudah dilakukan dari sejak Mei.
Kalau kita lihat secara gencar-gencarnya dari Mei 2017 silam, meskipun satu tahun yang lalu informasi terkait penggunaan e-tol ini memang sudah diberitahukan oleh BPJT.
Nah, tadi sejak pemantauan saya dari pagi hingga saat ini banyak sekali sejumlah kendaraan yang ternyata tiba-tiba berhenti di tengah jalan menuju ke gerbang tol sana.
Karena melihat kondisi.
Semuanya sudah menggunakan GTO atau gerbang tol otomatis.
Namun hal ini masih bisa terantisipasi seperti itu karena memang masih ada sistem jemput bola.
Dalam artian ada layanan yang diberikan dari pihak pengeluar kartu e-tol ini yang menjual secara langsung atau direct selling seperti itu.
Bagi pengendara yang belum siap ataupun belum mengetahui adanya pemberlakuan penggunaan e-tol di gerbang tol Cililitan 1 yang mulai berlaku sejak 19 September 2000.
Pada hari ini.
Nah, tadi saya sempat menanyakan ada sudah berapa kartu yang terjual.
Hampir pada pukul 9 tadi sudah ada sekitar 50 kartu.
Mungkin kalau kita hitung-hitung hingga saat ini berjumlah kendaraan yang juga tadi saya lihat hampir banyak yang berhenti di tengah-tengah mendekati para penjual direct selling ini.
Di mana mereka tentu saja terlihat melakukan transaksi pembelian kartu e-tol ini yang nantinya akan mereka gunakan di dalam GTO.
Karena memang dari
10 gardu yang ada di gerbang tol Cililitan 1 ini.
Memang semuanya merupakan gerbang tol non tunai.
Karena tidak ada lagi penjaga gardu yang berada di sini.
Dan satu di antaranya merupakan OBU atau on board unit.
Yang nantinya memang nantinya akan menjadi suatu sistem yang terintegrasi di dalam kendaraan.
Nah, kalau kita lihat meskipun di tol Cililitan 1 ini semuanya sudah merupakan gardu GTO.
Namun di tol Cililitan 2 yang jaraknya sekitar 500 meter dari tempat saya berdiri sekarang ini,
Dan juga tol Cililitan 3.
Masih memperlakukan sistem tunai seperti itu.
Sehingga mereka tadi beberapa yang mengarah ke tol Ciletan 2.
Masih dilayani oleh para petugas dari petugas yang biasa melakukan di pintu ataupun di gardu tol ini.
Nah, meskipun demikian, kalau kita lihat sosialisasi ataupun skema bertahap yang dilakukan oleh PT Jasa Marga ini.
Sejak 12 September yang lalu di sejumlah titik tol yang berbeda ataupun pintu tol yang berbeda.
Memang sudah diberlakukan upaya bagaimana.
Nantinya peningkatan dari pengguna e-tol ini meningkat.
Karena kalau kita lihat dari evaluasi yang sudah dilakukan oleh PT Jasa Marga sendiri.
Karena kalau kita lihat memang masih ada sistem yang harus dibenahi lagi.
Yaitu bagaimana nantinya.
Kerjasama dengan sejumlah bank.
Karena tentu saja penggunaan e-tol ini terkait dengan bank yang di bawah supervisi Bank Indonesia nantinya.
Bagaimana sistem top up yang benar.
Ataupun pengguna jalan ini tentunya akan lebih mudah melakukan top up.
Di mana saja ataupun tempat-tempat yang sudah disiapkan oleh PT Jasa Marga.
Termasuk dari merchant bank itu sendiri.
Namun juga mereka dengan mudah untuk bisa melihat.
Kalau kita lihat selama ini tol ini, penggunaan e-tol ini cukup sulit untuk mengetahui sisa saldo.
Nah, inilah nantinya kalau
Kita lihat para petugas dari pintu tol ini.
Tadi saya sempat menanyakan ke pihak para petugas.
Mereka tidak mengetahui nantinya setelah 31 Oktober mereka akan dipindahkan ke mana.
Karena kalau kita lihat dari keterangan dari BPJT ataupun dari pihak Jasa Marga sendiri,
Mereka menyebutkan bahwa petugas tol ini nantinya tidak akan di PHK.
Mereka akan dipindah tugaskan atau dipindahkan ke unit kerja lain.
Atau bahkan menjadi helper dalam artian pengawas di saat GTO ini nantinya memerlukan bantuan.
Ketika ada sejumlah
Pengendara yang mungkin bisa dikatakan tidak membawa kartu.
Atau mungkin juga tidak atau saldonya tidak mencukupi untuk bisa melewati GTO tersebut.
Nah, hal-hal inilah yang nanti akan dibantu oleh para helper ini.
Atau mereka petugas yang biasanya bekerja di gardu tol ini.
Nantinya akan membantu top up para pengendara atau pengguna jalan tol ini.
Sehingga nantinya perjalanan ini akan bisa dikatakan mempersingkat transaksi.
Tapi namun kalau kita lihat dari pagi tadi hingga saat ini.
Ada sedikit pengurangan waktu yang memang mungkin bisa dikatakan belum cukup signifikan.
Karena kalau kita lihat juga sistem tap yang dilakukan di kartu.
Ataupun di mesin yang menggunakan kartu ini.
Bisa dikatakan cukup lama.
Karena mungkin jarak ataupun ketinggian dari tangan pengendara.
Ataupun berbeda jenis dari kendaraan tersebut.
Sehingga akhirnya tentu saja antrian juga tidak bisa terelakkan.
Seperti itu tadi juga banyak sekali antrian yang saya lihat.
Yang juga menyebabkan kendaraan bisa dikatakan hampir sama.
Apabila dilayani oleh para petugas gardu seperti itu.
Baik, terima kasih.
Roni Satria atas laporan Anda langsung dari gerbang tol Cililitan, Jakarta.